Walang Sungsang, kau adalah lawan.
Aku tidak ada waktu untuk meladenimu, bocah kecil.
Ayo Raden, hanya segitu kemampuanmu, anak Siliwangi.

Aja ya. Doakan Akang, semoga Akang berhasil. Akang bisa balik lagi ke istana dengan keadaan selamat dan aman. Betul, Neng Lilis tuh. Tah, gitu atuh, Kang. Ini teh namanya cinta.
Berkorban demi melawan para
Mah tuh Neng Lilis. Kang Amin oge pamitan nya.
Cepat kembali ya, Kang. Aduh, hatur nuhun.
Akang pamit ya, Lis. Akang teh dari tadi pamit.
Pamit terus. Kapan perginya atuh? Masa.
Nggak dikecup keningnya atuh? Akang teh mau dikecup kening. Betul atuh, Neng Lilis. Boleh atuh. Sok atuh. Tapi teh di
Wakilin sama Kang Amin ya. Sok atuh mangga. Tah. Lis, dicium ku Tumila, Lilis. Lis. Eh, amit. Nyai, Nyai mau ngapain di tempat ini?
Aku ingin menguji kekuatanku, Mahesa. Ha ha ha ha ha ha. Nyai mau mencari lawan di
Tempat ini tidak mungkin adanya Bali. Nyai hanya bertemu dengan penduduk kampung di sini.
Yang tidak mengerti ilmu kanuragan sedikit pun. Jangan meremehkan. Mahesa, itu Walang Sungsang. Bagus, bagus. Inilah.
Yang kita cari, Nyai. Walang Sungsang kanuragannya lumayan. Kau benar, Mahesa.
Sungsang bisa meregangkan otot-ototku yang kaku. Hehehe. Ayo, ayo kita serang dia. Hehehe. Menyingkirlah.
Aku tidak ada urusannya dengan kalian. Tidak ada urusan denganmu. Ada urusan dengan.

Bagus. Sancang Lodaya. Bagus sekali kau datang. Biar sekalian aku habisi kau. Walang Sungsang, kau adalah.
Lawan. Aku tidak ada waktu untuk meladenimu, bocah kecil.